Hari ini sidang korupsi proyek pengadaan KTP elektronik kembali digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Agenda sidang adalah pemeriksaan Setya Novanto sebagai terdakwa.
Setya Novanto akan membeberkan pihak yang terlibat dalam kasus korupsi yang merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah.
Sebelumnya Majelis Hakim dan Jaksa Penuntut Umum telah memeriksa sejumlah saksi.
Usai sidang, pemeriksaan Novanto sebagai terdakwa selanjutnya akan diadakan pembacaan tuntutan hukuman pidana dari JPU KPK.
Sementara itu, setelah menunggu cukup lama, permintaan Setnov menjadi justice collaborator akan diumumkan pada sidang lanjutan ini.
Pilihan menjadi justice collaborator itu adalah sarana ampuh untuk mengungkap pemberantasan korupsi EKTP. Saya rasa itu pilihan menjadi warga negara hari ini. Itu kapan akan diumumkan, Hari Hari ini ya kita dengarkan.
Tapi sebagai warga negara yang memiliki keinginan untuk berpartisipasi, wajar dia akan mengungkapkan peran dia sebagai justice collaborator.
Dan apa saja yang beliau ingin sampaikan sebagai justice collaborator.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta, koresponden Arman Helmi memantau jalannya sidang mega korupsi KTP elektronik hari ini.
Arman, apa saja keterangan Setnov di persidangan hari ini yang fenomenal dan menjadi sesuatu yang bisa Anda sampaikan?
Ya. Yuda, memang Setya Novanto tadi juga beberapa waktu yang lalu sudah menyebutkan beberapa nama yang sejauh ini mungkin tidak pernah terkira atau tidak pernah terbayangkan oleh publik begitu.
Dari 7 orang nama yang disebutkan oleh Setia Novanto yang menurut dia menerima aliran dana dalam kasus megakorupsi KTP ini.
Masing-masing adalah ya Melchias Mekeng seperti itu, kemudian juga ada Hairuman Harahap, ada juga nama Ganjar Pranowo yang waktu itu duduk menjadi anggota DPR.
RI dari fraksi PDIP periode 2009-2013 sebelum ia menjadi Gubernur Jawa Tengah.
Kemudian juga ada nama Oli Dondo Kambe yang waktu itu duduk sebagai Wakil Ketua Badan Anggaran atau Banggar DPR RI periode 2009.
Ada juga nama Pramono Anung dan juga nama Puan Maharani yang saat itu menjabat sebagai Ketua Fraksi PDIP di DPR RI periode 2012.
Menyikapi 7 nama yang sebagian besar berasal dari partai PDIP, Sekjen PDIP sendiri Hasto Kristianto.
Telah memberikan pernyataan yang telah beredar beberapa waktu yang lalu dari pesan singkat begitu, beliau atau Hasto sendiri menyatakan bahwa proyek IKTP yang disebutkan ini ataupun yang melibatkan Setya Novanto ini, ya Setya Novanto menyebutkan bahwa PDIP terlibat seperti itu.
Sementara Hasto mengatakan bahwa konsep iktp menurut PDIP sendiri bukan merupakan pendekatan secara proyek, namun juga pendekatan secara data seperti itu.
Jadi segala data yang berbasis data kependudukan, data BKKBN itu disinkronkan.
Dan juga data kesehatan seperti itu.
Jadi sama sekali konsep IKTP dari PDI Perjuangan berbeda dengan konsep yang dilakukan selama ini oleh Setia Novanto dan kroni-kroninya seperti itu.
Dan juga Hasto Kristianto selaku Sekjen PDI Perjuangan membantah ada beberapa kadernya yang terlibat dalam proyek IKTP ini.
Menurut Hasto Kristianto, pernyataan Setia Novanto dengan menyebutkan beberapa nama ini hanyalah mencari sensasi dan untuk mendapatkan keuntungannya menjadi seorang justice kolaborator dalam kasus ini seperti itu.
Jadi sejauh ini peluang.
Setia Novanto untuk menjadi justice kolaborator masih abu-abu seperti itu.
Kami masih belum memastikan apakah majelis hakim akan mengabulkan permintaan atau keinginan daripada Setya Novanto ini.
Karena sejauh ini Setia Novanto masih terus mendapatkan pertanyaan dari majelis hakim dan juga jaksa KPK.
Sejauh ini dapat kami informasikan sidang kasus iktp ini di break ataupun juga istirahat untuk 1 jam lamanya.
Nantinya akan dilanjutkan setelah santap siang, mungkin sekitar pukul 13.30 persidangan akan dilanjutkan, Yuda.
Ya, Arman Helmi, tadi Anda sempat mengatakan
Setnov mengemukakan nama-nama baru, terutama nama-nama yang terbilang cukup tenar di PDIP seperti Puan Maharani, kemudian Pramono Anung.
Kalau tadi dalam persidangan, apa yang membuat Setya Novanto menyatakan keterlibatan kedua nama ini?
Kira-kira pernyataan-pernyataan apa yang bisa Anda sampaikan?
Ya, Setya Novanto dalam hal ini menyatakan bahwa ketujuh nama tersebut termasuk Puan Maharani, termasuk juga Pramono Anung.
Juga menerima aliran dana dari kasus ini, yaitu mereka menerima aliran dana dari Made Oka Masagung seperti itu.
Yang diantarkan oleh Irvanto Cahyo Pambudi sebagai kurir.
Mereka masing-masing diduga menerima aliran dana kurang lebih 500 ribu US dollar.
Dan ini merupakan salah satu bentuk pertanggungjawaban dari Setia Novanto terkait dengan hal ini.
Makanya kemarin Setia Novanto atas kesadaran sendiri melalui rekening istrinya.
Ia mengembalikan uang kurang lebih 5 miliar rupiah ke penyidik KPK begitu sebagai bentuk pertanggungjawaban.
Atas perbuatan yang dilakukan oleh keponakannya sendiri, Irvanto Cahyo Pambudi, yang memberikan uang 500 ribu US dollar kepada 7 nama ini.
Termasuk nama Pramono Anung dan juga nama Puan Maharani Yuda.
Baik, Arman Helmi, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Tipikor. Selamat bertugas kembali.